Ulang tahun anak identik dengan kue yang rasanya manis dan juga dilapisi gula, bikin deg-degan gitu ya.
Aduh, kalau anak makan itu batuk-batuk gak ya pulang?
Batu, giginya juga takutnya bolong dan segala macam.
Nah, tapi tahukah Anda bahwa kue ulang tahun ternyata bisa dibuat dengan lebih sehat, tampilannya juga nggak kalah cantik.
Dan anchor CNN Anissa Pagi punya beberapa tips untuk menjadi referensi Anda dalam memilih kue ulang tahun anak.
kue ulang tahun
Momen ketika anak ulang tahun tentu sangat berharga bagi orang tua.
Kue ulang tahun menjadi salah satu simbol terpenting dalam merayakannya.
Tapi, ada beberapa hal yang patut diperhatikan sebelum memberikan kue pada anak usia 1 tahun ke bawah.
Kue ulang tahun itu bisa merupakan suatu
Snack yang bergizi tinggi buat anak.
Nah, bahannya ya kalau proteinnya kita bisa pilih tepung protein tinggi serta susu sapi.
Kecuali kalau anaknya alergi terhadap protein susu sapi.
Nah, sedangkan gulanya yang kita batasin sekitar 25 gram.
Berbekal pesan dari dokter anak, saya akan mengajak Anda untuk melihat.
Langsung proses pembuatan kue anak yang bukan hanya cantik, namun juga aman dikonsumsi sang buah hati.
Oke, jadi bahan-bahannya itu yang bikin berbeda itu ada tepung.
Bahan utamanya kita menggunakan tepung singkong dan dimix dengan tepung sorghum.
Nah, itu bahan lokal.
Terus juga kita tidak menggunakan gula konvensional.
Jadi kita menggantinya dengan organik gula kelapa.
Ada coklat.
Nah, coklatnya beda juga karena untuk anak bayi kita pakainya carob.
Carob powder, jadi dia lebih tinggi kalsium dan tanpa kafein.
Lalu ada buttermilk yang biasanya dibuat memakai susu sapi.
Tapi kita menggantinya dengan nut milk dari kacang kedelai organik.
Oke, jadi aman ya buat anak-anak yang alergi susu. Aman. Alergi susu. Oke.
Pemilihan bahan alami dan organik memang menjadi alternatif yang lebih sehat untuk dikonsumsi.
Menghias kue ulang tahun pun tak sembarangan.
Pastikan warna pada makanan tidak mengandung zat berbahaya.
Ini kita pakai warna birunya dari bunga telang.
Tapi sudah dicairkan.
Ini warna kuning dari kunyit bubuk.
Terus warna.
Pinknya biasanya kita kalau nggak dari buah bit, dari buah naga.
Wah, membuat kue ulang tahun yang lebih sehat ternyata tidak sulit ya.
Nah, jadikan momen ulang tahun anak Anda sebagai kegiatan yang penuh kesan sambil belajar gaya hidup sehat sejak dini.